Bantuan program Keluarga Harapan di Surabaya diduga dipotong oknum tak bertanggung jawab hingga Rp100.000.
Informasi terbaru akan disampaikan koresponden CNN Indonesia,
Eka Rima, Eka, hingga saat ini sudah berapa keluarga yang melaporkan tentang adanya pemotongan bantuan PKH?
Dan apa alasan yang diterima warga terkait pemotongan dana tersebut?
Ya, Lady, hingga hari ini berdasarkan laporan yang diterima oleh Dewan Pimpinan Daerah Kabupaten Sidoarjo.
Tepatnya dari Komisi D tadi menyampaikan bahwa ada 5 orang yang sudah melaporkan pemotongan tersebut.
Yakni untuk program langsung tunai dalam bentuk program Keluarga Harapan.
Jumlah potongannya ini pun cukup bervariasi, ada yang Rp35.000, kemudian Rp50.000, bahkan sampai Rp100.000 setiap bulannya.
Dan untuk jumlah ini memang diberikan secara bervariasi setiap 3 bulan sekali.
Antara 1 juta sampai 1.300.000 dan.
Rp1.400.000 setiap 3 bulannya.
Sementara untuk pemotongannya sejumlah keluarga juga melaporkan ada jumlah pemotongan yang berbeda.
Ada yang baru 3 bulan mereka menerima dan sudah mengalami pemotongan sekitar Rp75.000.
Kemudian ada pula keluarga yang sudah mengalami pemotongan sejak 1 tahun 8 bulan.
Artinya lebih dari satu tahun mereka mengalami pemotongan tersebut dan tidak menyadari hal itu.
Karena kurangnya transparansi informasi yang diterima oleh penerima manfaat program Keluarga Harapan ini.
Bersama saya sudah ada salah satu dari penerima manfaat program Keluarga Harapan.
Yang juga mengalami pemotongan hingga sebesar Rp1.050.000 selama satu tahun.
Dari total yang seharusnya diterima sebesar 11.300.000 ya Bu ya.
Dan dari total tersebut yang diterima hanya sekitar 10 juta lebih.
Baik Bu, sebenarnya setiap bulannya atau setiap penerimaan itu prosesnya seperti apa?
Ya cuma itu apa di rumah aja, rumahnya Bu Yusuf aja.
Kalau anu dapat apa uang cash, itu aja.
Kalau proses nerima, misalnya mekanisme kemudian aturan nerimanya itu Ibu setiap harinya atau setiap bulannya itu seperti apa nerimanya?
Kalau setiap hari, bukan setiap hari, 3 bulan sekali dapatnya mulai awal itu.
Mulai bulan Juli 2000.
2019 itu setahunnya.
Kalau saya nggak tahu, kelompok PKH yang tahu.
Sebenarnya jumlah yang diterima itu berbeda, bervariasi atau sama setiap 3 bulan?
Kalau anaknya banyak, sekolahnya itu dapatnya banyak.
Kalau anaknya sedikit, cuma dua atau tiga, itu dapatnya sedikit. Ya.
Kalau ibu itu anaknya banyak, dapat.
1.400.000, 1.410.000.
Tidak pasti sih, tidak pasti. Kadang 1.200.000, kadang 1 juta, itu aja.
Dalam bentuk uang saja atau mungkin ada bantuan lain juga yang diterima?
Selama ini ada pemberitahuan tidak bahwa ini akan dipotong?
Enggak.
Ada. Nggak ada.
Setahunnya saat dipotong itu diajak sama ketua.
Ketua Mbak Suci itu di BNI, di besoknya dilihatkan ke saya juga orang-orang lain.
Besaran yang diterima itu ada keterangan tidak sebenarnya pemanfaatannya untuk apa?
Manfaatnya itu untuk sekolah, buat anak sekolah.
Ada keterangan dari kios atau agen seperti itu terkait ini nanti akan diterimakan berapa besar setiap bulannya atau setiap 3 bulannya gitu?
Enggak, kan dari ketua itu yang tahu nanti.
Atau SMP, SD itu berbeda dapatnya.
Kalau SD dapatnya.
Kalau SMP insya Allah 350-an.
Harapannya sekarang apa, Bu, setelah tahu ada pemotongan?
Ya, harapan saya tolong dikembalikan untuk anak-anak sekolah saya, itu aja.
Karena kan di desa tidak ada agennya.
Kalau di desa tuh nggak ada, cuma ada di Ketegan sama Permata.
Ya mohon aja di desa-desa sini ada agen yang baik, yang dipercaya orang-orang.
Lady, itu tadi yang disampaikan oleh para penerima manfaat dari program Keluarga Harapan ini diketahui.
Bahwa sebenarnya mereka tidak tahu secara pasti terkait berapa besar jumlah yang mereka terima.
Karena bervariasi setiap keluarga penerima manfaat tersebut mulai dari anak sekolah dasar.
Kemudian sekolah menengah pertama sampai sekolah menengah atas itu memiliki variasi jumlah bantuan yang berbeda.
Itu pun setiap kepala keluarga akan menerima jumlah yang berbeda juga.
Berdasarkan klasifikasi yang diberikan oleh kementerian ataupun dinas sosial terkait.
Namun pemantauan yang perlu dilakukan secara intensif di sini adalah informasi yang harus diterima oleh Ketua Rukun Tetangga.
yang harus diterima oleh ketua rukun tetangga

Aparat desa terdekat dengan warga tersebut yang justru tadi juga tidak mendapatkan informasi terkait jumlah potongan tersebut.
Dan juga siapa saja yang menerima manfaat tersebut.
Sehingga harus ada sinergi dan juga kerjasama yang baik antara pendamping-pendamping program Keluarga Harapan ini.
Dengan ketua RT ataupun ketua RW sebagai perangkat terdekat dengan warga tersebut untuk bisa menyampaikan informasi tersebut.
Sehingga ketika terjadi kendala pun bisa diselesaikan secara cepat dan tidak sampai berlarut-larut.
Pemotongan terjadi lebih dari satu.

Sementara untuk agen-agen Laku Pande yang bekerja sama dengan perbankan sebagai pihak yang akan menyalurkan bantuan tersebut.
Juga harusnya membuka agen-agen Lakupande lebih banyak lagi di desa-desa yang mereka mewakili secara langsung.
Kelompok-kelompok misalnya di Desa Kendensari ini ada satu kelompok sebanyak 25 orang.
Yang seharusnya bisa mendapat atau mengambil bantuan tersebut di desa mereka.
Ini di Desa Kendensari.
Tetapi mereka harus mengambil di desa lain karena di Desa Kendensari ini tidak ditemukan.
Agen-agen Lakupande yang bekerja sama dengan perbankan tersebut.
Sehingga kontrol dari pemerintah desa pun sulit.
Ini yang juga dialami oleh beberapa desa yang lainnya.
Berdasarkan keterangan dari Dewan Pimpinan Daerah tadi menyatakan bahwa sebenarnya ini adalah kasus Gunung Es.
Karena tidak hanya di Kabupaten Sidoarjo ataupun di Desa Kendensari ini saja.
Dugaannya banyak pula terjadi di desa-desa yang lain.
Pemotongan-pemotongan yang tidak diketahui oleh penerima manfaat tersebut.
Yang seharusnya dikontrol secara langsung oleh dinas sosial ataupun dinas-dinas terkait.
Pendataan terkait warga kurang mampu pun juga cukup amburadul di pemerintahan seluruh Indonesia.
Pastinya yang disampaikan oleh DPRD Sidoarjo tadi.
Tidak hanya di Sidoarjo saja.
Bahwa ada banyak sekali data mulai dari data catatan sipil.
Kemudian dari data dinas sosial.
Kemudian data BPS.
Memiliki data-data sendiri terkait warga-warga yang terhitung tidak mampu.
Dan juga tidak ada pembaharuan data tersebut.
Sehingga mereka yang seharusnya tidak menerima bantuan tersebut.
Namun faktanya masih menerima bantuan karena tidak ada update data.
Bagaimana tingkat perekonomian mereka berdasarkan penilaian.
Dan juga berdasarkan aturan-aturan yang sudah ditetapkan oleh pemerintah tersebut.
Sehingga pembaharuan data ini penting untuk dilakukan.
Supaya bantuan-bantuan yang seharusnya bermanfaat bagi masyarakat ini.
Bisa diterimakan secara manfaat dan juga secara tepat sasaran.
Dan juga dapat dikontrol secara baik.
Sehingga tidak ada penyelewengan anggaran atau juga pemotongan.
Yang tidak diketahui oleh penerima manfaat.
Baik itu program langsung tunai.
Ataupun program Keluarga Harapan yang selama ini juga sudah diluncurkan oleh pemerintah.
Baik, terima kasih Eka Rima untuk informasi Anda.
Selamat bertugas kembali.